Dan saat ini sudah ada rekan saya, koresponden Miftah Farid di Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang, Farid. Zona merah dan juga status corona, darurat corona akhirnya sudah ditetapkan Gubernur Jatim Khofifah Indar Parawansa.
Daerah mana saja, Farid, yang sudah ditetapkan masuk ke dalam zona merah dan apakah sudah ditetapkan regulasi ketat untuk menghindari kerumunan di sana?
Ya, Hanum, untuk zona merah sementara ini ada di Surabaya dan Malang Raya karena di dua daerah ini terdapat pasien positif virus corona dan juga di Malang misalnya dari dua orang dirawat, satu orang sudah dinyatakan meninggal.
Kalau kemudian kita lihat dari data, ini memang cukup mengejutkan karena dalam 2 hari ada lonjakan yang cukup luar biasa.
Dari angka 91 misalnya untuk ODP melonjak menjadi lebih dari 600.
Kemudian ada PDP yang juga melonjak dua kali lipat dari 36 menjadi lebih.
Dari 70. Artinya ada keterlambatan sebenarnya Hanum dalam proses penanganan coronavirus atau COVID-19 di Jawa Timur ini.
Misalnya pada tanggal 14 Maret yang lalu, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa dalam jumpa persnya di Rumah Sakit Pendidikan Unair menyatakan bahwa Surabaya atau Jawa Timur secara keseluruhan tidak perlu terlalu khawatir karena sampai pada tanggal itu belum ditemukan kasus positif COVID-19.
Sehingga tidak perlu ada penutupan sekolah, tidak perlu ada penutupan lokasi wisata.
Tidak berselang lama.
Hanya kurang dari satu minggu kemudian semuanya berubah dan hanya dalam 2 hari belakangan ada lonjakan yang cukup luar biasa misalnya yang dinyatakan positif.
Di Surabaya misalnya naik dua kali lipat.
Artinya ada keterlambatan penanganan di tingkat provinsi untuk mendeteksi, dan ini kemudian orang akan memandang ini bahwa Jawa Timur relatif lebih banyak menunggu.
Sehingga tidak ada antisipasi.
Kemudian ketika ini banyak sekali daerah yang tercatat.
Ada ODP dan PDP-nya.
Baru kemudian pemerintah Provinsi Jawa Timur menetapkan sebagai KLB atau kondisi luar biasa.
Dan hal yang dikritik lagi oleh beberapa kalangan adalah tidak adanya komunikasi yang baik antara pemerintah Provinsi Jawa Timur dan juga kota-kota kabupaten.
Tidak ada standar pelayanan yang sama.
Misalnya di Surabaya untuk ODP itu sudah digratiskan proses pemeriksaannya.
Dan ini berbeda dengan kabupaten kota yang lain.
Ada juga misalnya mulai beberapa hari belakangan pemerintah kota Surabaya melakukan sterilisasi di wilayah kota.
Kemudian di area area publik dan di jalan.
Kemudian di kampung-kampung sudah disemprot disinfektan.
Dan ini juga tidak diikuti oleh banyak sekali kabupaten kota yang lain.
Sehingga kalau dilihat meskipun kita tidak menggunakan sistem lockdown.
Artinya pola sebaran masyarakat atau mobilitas masyarakat dari kota kabupaten yang lain.
Ini masih cukup tinggi.
Sehingga kalau kemudian Surabaya sudah melakukan sterilisasi.
Dan di kota lain tidak juga melakukan hal yang sama.
Ini maka akan ada hal dalam kondisi tertentu.
Ini bisa sangat membahayakan baik warga Surabaya maupun.
Kota kabupaten yang lain yang ada di Surabaya.
Dan hari ini memang ada sedikit harapan baik dari warga Surabaya.
Kemudian karena Ibu Wali Kota Tri Risma hari ini menggandeng salah satu kampus yang ada di Surabaya.
Untuk membuat seperti tunnel atau box yang berisi cairan disinfektan.
Kita belum tahu kapan ini akan di launching secara resmi di ruang-ruang publik.
Yang jelas ini masih prototipe.
Kita masih menunggu kapan ini akan ditempatkan dan bisa efektif operasional.
Tapi ini menjadi harapan baik bagi kita untuk melihat bagaimana kemudian.
Proses sebuah kota itu menjaga betul warganya.
Sehingga meminimalisir segala peluang untuk terinfeksi atau penularan yang ada di kota tersebut. Nah,
Saya bersama Bapak Tri Arif ya, Bapak Tri Arif dari Rektor ITT Telkom Surabaya. Ya.
Di sini saya lihat ada dua kotak ya.
Ini kotak apa, Pak, bedanya?
Dua ini, antara yang kotak terbuka ini dan kotak yang tertutup ini, Pak?
Jadi kalau yang terbuka ini kita namakan.
Bedanya sebenarnya hanya di spuyernya.
Kalau yang di sini, ini pakai spuyer.
Jadi desinfektannya nanti akan disedot pakai motor, langsung disemprotkan.
Ada beberapa titik sebenarnya.
Kalau yang di sana chamber, ruangan.
Ruangan ini nanti akan keluar uapnya.
Nah, uapnya dari cairan akan menjadi uap kemudian disemburkan ke dalam chamber.
Pak, sampai hari ini apa Pak kendalanya alat ini supaya bisa digunakan di ruang-ruang publik?
Sampai hari ini apa ini, Pak?
Ini air, kemudian ini gas.
Nah, apa yang masih dalam proses berjalan paralel ini, Pak?
Sebenarnya kendala tidak ada ya.
Artinya semua sudah tersedia.
Di pasar juga ada, mudah gitu ya.
Tinggal tadi desinfektannya.
Tapi hari ini sudah ditentukan oleh teman-teman Dinas Kesehatan.
Insya Allah akan segera digunakan. Gitu.
Target kapan, Pak?
Ini akan benar-benar beroperasi untuk masyarakat, Pak?
Kalau yang satu sudah beroperasi.
Tadi sudah diminta oleh Ibu, ini akan dipasang di salah satu sudut di sini.
Dan cairan sudah disiapkan oleh teman-teman dinas.
Yang ini memang sedang finishing karena ini juga baru tadi malam kita kerjakan.
Mungkin ini sehari dua hari sudah selesai.
Tetapi Ibu kebetulan minta kalau nggak salah tadi 5 sampai 10 unit untuk dipasang di beberapa kantor.
Dengan dua alat ini, apakah dibutuhkan teknologi atau peralatan yang canggih atau bagaimana?
Apakah semua bahan-bahan tersedia di pasar misalnya?
Kalau ada misalnya satu kampung, satu perumahan yang punya inisiatif untuk membuat.
Apakah ini bisa dilakukan oleh semua orang misalnya, Pak?
Dan ini yang diharapkan.
Ini yang diharapkan.
Jadi ini sangat sederhana prinsipnya.
Dari air kemudian dispraykan.
Seakan-akan seperti uap.
Kalau di sini.
Semua spuyer, semua box dan sebagainya sudah tersedia.
Tidak ada yang canggih.
Tidak ada yang canggih di sini.
Tidak ada kontrol elektronik bahkan.
Kalau misalkan ada kelompok masyarakat mau datang, mau membuat ini dan berkonsultasi ke ITT Telkom, bagaimana Pak?
Sangat terbuka kita.
Kemarin ada teman-teman media juga yang sudah share.
Kemudian ada beberapa yang datang ke kami.
Mungkin 3-4 ini dari teman-teman pengen lihat.
Di mana belinya dan sebagainya.
Kemudian prinsipnya yang penting.
Jadi tidak harus menggunakan yang seperti ini atau seperti uap yang model seperti ini.
Karena di pasaran juga banyak.
Intinya di sini kan yang penting ketika bisa merubah cairan menjadi uap atau menjadi spray, selesai sudah.
Tinggal bikin kotaknya saja.
Terima kasih, Pak.
Ditunggu operasional yang lebih maksimal di masyarakat, Bapak.
Ya, terima kasih Bapak.
Arief.
Anda bisa melihat bagaimana fungsi dari alat ini dan ini menjadi sedikit harapan bagi warga kota Surabaya.
Namun kalau kita melihat.
Konsep penanganan COVID-19 di Jawa Timur secara umum memang masih bisa dikatakan kacau balau.
Terutama soal niatan dari pemerintah untuk membuka data.
Terutama data perjalanan dan data sebaran yang lebih detail.
Karena sampai hari ini misalnya ketika DKI Jakarta, ketika pemerintah Provinsi Jawa Barat sudah melakukan itu.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur masih saja berkeras tidak membuka data sebaran yang lebih detail.
Misalnya dari sampai kelurahan, sampai desa misalnya.
Dan ini kemudian ketika kita melihat dari lonjakan.
Ini sama saja kemudian membuat masyarakat.
Himbauan-himbauan soal jangan panik, tetap waspada ini seperti diberi peta buta saja.
Kita tidak tahu di mana lokasi-lokasi yang patut kita waspadai.
Patut kemudian kita meningkatkan kewaspadaan.
Sampai hari ini baik pemerintah Provinsi Jawa Timur maupun pemerintah Kota Surabaya belum mau membuka data yang lebih detail.
Sehingga kalau ini kemudian terus dipelihara konsep seperti ini.
Maka COVID-19 di Jawa Timur secara keseluruhan.
Terus disematkan pada permasalahan individu, bukan permasalahan publik.
Kalau kemudian ini dibuka data lebih besar.
Riwayat perjalanan dan juga data sebaran yang lebih detail.
Ini akan membuat masyarakat.
Seperti memiliki kesadaran bersama sehingga mereka akan lebih waspada di daerah-daerah tertentu.
Dan yang paling penting adalah ini tidak akan menimbulkan stigma.
Bagi warga yang akhirnya dinyatakan positif karena ini menjadi masalah publik, bukan masalah individu.
Poin yang Anda kritisi ini bisa ditanggap langsung oleh pemerintah setempat.
Dan menjadi koreksi ke depannya agar bisa langsung dilaksanakan.
Tugas kita sebagai media untuk tetap mengawal ini.
Dan satu lagi, semoga ini bisa diproduksi secara massal ya Farid ya.
Terutama di Jakarta juga agar bisa ada di mana-mana begitu alat tersebut.
Terima kasih Farid atas laporan Anda langsung dari Surabaya.